Salah satu lokasi imunisasi MR yang dibuka Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Ada di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya Pusat.
Gerai imunisasi ini ada di dalam area acara pameran kerajinan.
Sejumlah orang tua membawa anak mereka untuk imunisasi dengan berbagai alasan.
Menurut mereka, pemberian vaksin gratis menjadi pertimbangan.
Pasalnya, untuk mendapatkan vaksin MR di dokter atau rumah sakit swasta,
Setidaknya mereka harus merogoh kocek sebesar Rp400.000.
Sedangkan di fasilitas kesehatan pemerintah,
Terutama gerai vaksinasi pada bulan imunisasi anak nasional atau BIAN.
Bisa didapat secara cuma-cuma.
Ini vaksin MR yang booster yang kedua.
Kalau soal biaya kan yang pertama itu di rumah sakit.
Kurang lebih kisarannya sekitar 400.
Ribuan. Nah, ini berhubung ada yang gratis ya kita manfaatin aja fasilitas dari pemerintah.
Umur 9 bulan, kalau nggak salah ingat itu di rumah sakit swasta.
Jadi ini yang kedua ini boosternya.
Tetap harus dipenuhi kan hak anak untuk mendapatkan imunisasinya gitu.
Percepatan imunisasi melalui pelaksanaan Bulan Imunisasi Anak Nasional atau BIAN di Surabaya.
Menunjukkan angka cakupan yang signifikan.
Pada awal Agustus lalu, cakupan imunisasi MR atau campak rubella.
Dikutip dari laman pemerintah kota Surabaya, Nanik Sukristina.
Kepala Dinkes Kota Surabaya mengimbau agar orang tua segera membawa anaknya untuk imunisasi.
Dan tidak perlu khawatir adanya kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI.
Imunisasi MR bersifat wajib.
Sebab, anak-anak yang terjangkit penyakit campak rubella akan mengalami kondisi seperti ruam yang berlangsung selama 3 hari.
Kelenjar getah bening juga bisa bengkak selama seminggu atau lebih dan nyeri sendi bisa bertahan lebih dari

Kasus anak mengalami demam, hidung berair, dan diare.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.